Sekali-sekali sih boleh ya, tapi kalau sarapan itu kan perut kita masih kosong nih.
Kavling tanah di satu tempat sama kavling tanah di tempat lain.
Cuitan Elon tentu saja direspon netizen dalam sekejap.